Biar dapat suaranya jelas. Mungkin supaya kasihan yang berdiri di belakang, duduk depan sini aja. Seperti yang tertera di akun Instagram official fans Persebaya bahwa Azrul Ananda akan Oke,
Menyerahkan surat pengunduran dirinya pada Senin 19 September 2022 di kantor marketing Persebaya.
Surabaya Town Square, Surabaya. Ini menyusul pernyataan Azrul Ananda pada Jumat 16 September lalu yang
Menyatakan akan mundur sebagai CEO atau Presiden Persebaya. Bahwa saya akan mengundurkan diri sebagai
CEO Persebaya. Semua tanggung jawab, semua tanggungan-tanggungan, beban-beban akan kita
Selesaikan sebaik mungkin. Kita akan menyelesaikan secara legal sebaik mungkin, dengan sebaik mungkin.
Dengan positif, dengan sebaik-baiknya. Yang kenal saya akan tahu reputasi saya bukan
Orang yang melarikan diri dari tanggung jawab, enggak. Saya akan menyelesaikan ini dengan baik.
Menuntaskan musim ini dengan sebaik mungkin. Situasi sudah berbeda dan saya putuskan ya udahlah, mungkin.
Memang bukan, ini salah saya. Ini salah saya sebagai CEO Persebaya. Pernyataan yang diunggah di akun
YouTube official Persebaya itu menjabarkan alasan Azrul mundur sebagai CEO Persebaya murni karena
Merasa prestasi Persebaya yang menurun. Momen ini juga bertepatan pasca kalahnya Persebaya dengan Rans Nusantara.
Di Gor Delta Sidoarjo pada Kamis 15 September lalu. Pasca kekalahan itu juga terjadi kerusuhan yang
Mengakibatkan kerusakan di Stadion Gor Delta Sidoarjo. Persebaya juga harus menanggung kerusakan di stadion.
Yang ditaksir sementara oleh manajemen Persebaya mencapai 500 juta rupiah. Meski dikabarkan akan
Memberikan surat pengunduran diri pada Senin, informasi dari manajemen, surat pengunduran akan
Diberikan paling cepat pada Rabu 21 September 2020.
Ya, hingga Senin siang, manajemen Persebaya belum berkenan untuk memberikan pernyataan apa pun.
Terkait rencana mundurnya Azrul Ananda selaku CEO atau presiden dari Persebaya. Tapi pihak manajemen
Meyakinkan bahwa seluruh tanggung jawab dalam masa musim pertandingan kali ini akan diselesaikan.
Termasuk saat ini menyelesaikan kerusakan yang terjadi pada Gor Delta Sidoarjo. Azrul Ananda mulai
Menjadi CEO Persebaya sejak tahun 2017.
Miliar rupiah untuk gaji pemain, pelatih, dan karyawan dilunasi setelah sebelumnya mengendap.
Selama 4 tahun. Persetujuan mundurnya Azrul Ananda akan diputuskan oleh manajemen.
Dan rapat utama pemegang saham PT Persebaya Indonesia. Tim Liputan CNN Indonesia.